Sementara itu, pemerintah Kota Semarang membantah informasi yang mengatakan.
Tempat isolasi COVID-19 di seluruh Semarang telah penuh.
Sebaliknya, pemerintah Kota Semarang justru akan menambah jumlah ruang perawatan dan isolasi COVID-19.
Termasuk menggandeng beberapa hotel untuk menyediakan kamar isolasi.
Langkah ini diambil menyusul angka positif COVID-19 di Semarang yang terus naik.
Setelah tes COVID massal yang dilakukan Pemkot di sejumlah tempat.
Kalau dikatakan Semarang rumah sakitnya penuh, saya sampaikan tidak.
Panjenengan boleh cek jumlahnya serta kapasitasnya masih ada sisa.
Meskipun tidak bisa kita pungkiri dari bulan lalu ke bulan sekarang penderitanya naik.
Tapi kita terus lakukan upaya-upaya strategis, termasuk kalau sudah sangat terpaksa.
Kami sudah ada komunikasi dengan beberapa pihak hotel.
Dari data Dinas Kesehatan, kasus positif
diberikan oleh pemerintah semarang
Kota Semarang berjumlah 841 kasus dengan angka kematian sebanyak 295 orang.
Dari kondisi ini, Kota Semarang masih dinyatakan sebagai zona merah penyebaran COVID-19.